Kasus anggota polisi merekam tindakan asusila yang dilakukan sejumlah pemuda pada seorang wanita di dalam mobil di Gorontalo terus bergulir.
Dikutip dari detik.com, Kapolda Gorontalo Irjen Ahmad Wiyagus meminta agar berkas kasus yang menjerat anggotanya
Segera dilimpahkan ke kejaksaan paling lambat pekan ini.
Sebelumnya seorang polisi berpangkat brigadir berinisial RM merekam aksi pelecehan seksual terhadap seorang wanita di dalam mobil.
Usai menggelar pesta miras.
Selain jerat pidana pasal berlapis, Brigadir RM yang berstatus desersi terancam dipecat dari Korps Bhayangkara atau pemberhentian tidak dengan hormat.
Jadi yang bersangkutan mulai sejak awal Desember.
Sampai dengan sekarang ini tidak melaksanakan tugasnya sebagai anggota Polri.
Dan sedang dalam proses pelanggaran disiplin.
Hasil pemeriksaan sejauh ini tidak ada hubungan antara tersangka dengan MI, wanita di dalam mobil.
Tersangka dengan empat pemuda lain bertemu dengan korban ketika menggelar pesta miras di sebuah kafe.
Dalam pengaruh alkohol, tersangka dan pelaku lain mengajak korban pergi dan ikut dalam satu mobil.
Tim Liputan CNN Indonesia.